Presiden Joko Widodo menyatakan pemerintah akan mengejar pihak-pihak pembuat data dan nama desa palsu untuk mendapatkan dana desa.
Mereka yang terbukti mendaftarkan desa fiktif akan ditangkap.
Sebelumnya, beberapa hari lalu Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut menerima laporan adanya nama desa-desa palsu yang bertujuan untuk mendapatkan alokasi dana desa. Negara kita ini kan memang negara yang besar ya. Negara yang besar, 514 kabupaten kota ini gede. 74.800 desa ini juga banyak. Manajemen mengelola desa sebanyak itu tidak mudah. Tetapi kalau informasi
Masih benar ada desa siluman itu, mungkin hanya desanya hanya dipakai plang saja, tapi desanya nggak bisa saja terjadi karena sekali lagi dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote ada sebuah pengelolaan yang tidak mudah. Tapi tetap kita kejar agar yang namanya desa-desa yang tadi diperkirakan, diduga itu fiktif, ketemu, tangkap. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyebut Kemendagri bekerja sama dengan Polda Sulawesi Tengah saat ini menyelidiki keberadaan desa fiktif yang
Diungkapkan Menteri Keuangan Sri Mulyani. Tito menyebut
Akan ada tindakan hukum jika ditemukan.
Ada desa yang tidak berpenduduk, namun.
Sengaja didaftarkan demi mendapat anggaran.
Tim kita sudah bergerak.
Ke sana bersama dengan.
Pemerintah provinsi dan ada.
4 ya. Dan.
Kapolda Sultra. Tadi ada Kapolda Sultra.
Di sini Pak Merdisam.
Udah tahu juga.
Ini ada 4 yang diduga.
Katanya itu fiktif.
Atau tidak ada penduduknya.
Tapi diberikan anggaran.
Ini kita cek, ya kita turunkan.
Tim ke sana.
Mekanisme yang selama ini kita.
Menyerahkan kepada provinsi.
Yang untuk mengecek. Kita nggak memiliki.
Tangan langsung dari.
Mendagri yang harus mengecek.
Ribu desa seluruh Indonesia.
Oleh karena itu,
Sudah turun tim dari kita.
Kerjasama dengan provinsi.
Bergabung dengan Polda Sultra. Kejaksaan Negeri Mojokerto menahan Kepala Desa dan Sekretaris Desa Wonoploso, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto, karena diduga mengorupsi dana desa tahun 2017. Sebelum ditahan Kejaksaan, kedua perangkat desa ini sempat kabur dan menjadi DPO Polres Mojokerto selama beberapa bulan. September 2019. Sebelum ditahan, Kepala
Keduanya juga menjalani pemeriksaan kesehatan.
Kedua tersangka langsung dibawa ke mobil.
Tahanan dan dibawa ke lembaga pemasyarakatan.
Kepala Desa dan Sekretaris Desa Wonoploso.
Ini diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Dana Desa Pembangunan Jembatan.
Dan Posyandu Desa tahun 2017.
Lalu dengan anggaran mencapai
Juta rupiah.
Oleh kepala desa, dana tersebut dikorupsi.
Dan diselewengkan bersama sekretarisnya.
Senilai 70 juta rupiah.
Untuk pembangunan posyandu dan lain-lain.
Yang seharusnya dilakukan oleh.
TPK tim pelaksana kegiatan di desa.
Akan tetapi dalam hal ini.
Tidak dilakukan oleh TPK.
Melainkan dilakukan sendiri oleh kepala desa.
Membantu kepala desa.
Dalam hal pemalsuan.
Laporan pertanggungjawabannya.
Kuasa hukum kedua tersangka Alex Askohar.
Membenarkan kaburnya kepala desa yang sempat
Namun kerugian negara senilai 70 juta rupiah.
Diklaim sudah dikembalikan.
Waktu di sidang di Tipikor.
Gimana salahnya di mana, khilafnya di mana.
Jadi sebenarnya dia itu.
Tidak ada niatan untuk menghilangkan uang itu.
Mengembalikan uang ke negara itulah yang salah.
Atas perbuatan melakukan korupsi.
Dana desa, kedua tersangka dijerat.
Dan pasal 9 Undang-Undang Nomor 3.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dengan ancaman hukuman maksimal.
Tahun penjara.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.
Desa fiktif ramai dibahas setelah Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Mengungkap modus penggelapan anggaran desa.
Tiga desa diduga fiktif.
Menerima anggaran desa sejak
Kami nanti konfirmasi lagi soal ini.
Jumlahnya memang kecil, seperti Wamendes.
Mengatakan jumlah ini kecil.
Tapi bagaimanapun ini menunjukkan.
Verifikasi desa penerima itu rawan.
Diakali. Siasat menilap dana desa.
Tidak cuma ini, seratusan lebih kasus.
Korupsi dana desa terungkap sejak tahun 2005.
dua ribu lima belas kita bahas malam ini bersama
Pak Eko Putro Sanjoyo, Menteri Desa.
PDT dan Transmigrasi periode 2016.
Pak Eko, selamat malam.
Terima kasih menyempatkan waktu sudah hadir.
Malam hari ini di sini dan juga ada Mas Budiman Sujatmiko.
Miko, Ketua Dewan Pembina Pardesi.
Perkumpulan Aparatur Desa Seluruh Indonesia.
Mas Bud, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Mas Bud, dan juga ada Bang Robert Endi Jawa.
Komite Pemantauan Pelaksana Otonomi.
Daerah. Bang Robert, terima kasih sudah hadir.
Malam hari ini. Saya ke Pak Eko dulu.
Pak Eko, saya mau konfirmasi dulu.
Ini soal desa-desa fiktif ini.
Apakah betul sebenarnya sudah
Ditemukan oleh kementerian.
Pada saat dulu dengan ada satgas itu.
Atau kapan persis?
Bisa mengetahui ini ada yang tidak beres di sini?
Atau Agustus mendapat laporan dari.
Tentang adanya kemungkinan desa yang
Dianggap belum proper untuk jadi desa.
Satgas Dana Desa.
Tapi jumlah desa itu kan.
Ada 74.954 desa, Mbak.
Kalau mengatakan tidak ada persoalan di desa.
Jadi persoalan itu pasti ada.
Tapi kalau kita lihat mekanismenya.
Memang pembentukan desa itu.
Kewenangannya Kementerian Dalam Negeri.
Tapi kalau kita lihat.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 6.
Itu desa baru.
Itu kan diusulkan oleh masyarakat.
Masyarakat dibawa ke DPRD dan Bupati.
Setelah mereka bahas.
Mereka itu akhirnya mereka.
Kalau mulai prosedur yang ketat.
Dijadikan perda untuk diusulkan ke provinsi.
Dan ke Kementerian Dalam Negeri.
Harusnya prosedurnya ketat.
Kemudian dalam pencairan dana desa itu.
Dana desa kan juga dicairkan.
Dalam tiga tahap. Iya.
Tahap berikutnya tidak akan bisa cair.
Kalau desa itu belum memberikan laporan.
Pertanggungjawabannya.
Dan laporan pertanggungjawabannya.
Belum, artinya audit dari Inspektorat Jenderal.
Kalau belum clear tidak akan cair.
Kemudian Menteri Keuangan juga memberikan syarat.
Yang ketat juga.
Dan hasil auditnya belum clear.
Seluruh desa di kabupaten tersebut.
Tidak akan pernah.
Namanya mendapatkan dana desa.
Nah, kemudian juga.
Kementerian Desa kan.
Maksudnya dana desa ini kan juga.
Dalam sistemnya juga pengawasannya begitu ketat.
Selain pengawasan yang seharusnya.
Yaitu dari Inspektorat Kabupaten.
Dinas PMD dan camat.
Kita juga libat, kita ada Satgas Dana Desa.
Yang dipimpin oleh Pak Bibit Samad Rianto.
Kita juga melibatkan media.
Kita melibatkan kepolisian.
Karena polisi juga punya Babin Kamtibmas.
Di seluruh desa.
Kita juga melibatkan jaksa, bahkan jaksa membuat.
Program di tiap kabupaten ada namanya.
Tapi yang paling penting adalah peran media dan.
Masyarakat karena pengawasan yang paling efektif.
Itu adalah dari masyarakat.
Karena masyarakat menjadi beneficiary-nya.
Oke, ada laporan diturunkan Satgas.
Apa yang ditemukan Satgas?
Ya, kalau yang di kasus
Konawe itu, jadi kasusnya.
Waktu saat itu ya. Jadi.
Dari empat desa itu dan kemarin.
Dikonfirmasi sama Pak Bupati dan Wakil Bupati.
Bahwa empat desa itu.
Memang desanya dispute.
Jadi karena ada
Pemekaran wilayah yang desa.
Tadinya di Kabupaten Konawe.
Menjadi kabupaten lain yang tiga desa.
Dan yang satu desa berubah.
Menjadi kelurahan. Dan.
Dikonfirmasi oleh Pak Bupati.
Dan Pak Wakil Bupati bahwa.
Nggak ada LPJ-nya, nggak ada clearance.
Dari Inspektorat Kabupaten dana desanya.
Memang tidak pernah cair di desa-desa yang masalah.
Sejak 2015 tidak pernah cair atau?
Sempat cair. Menurut Pak Bupati.
Nggak pernah cair.
Tapi artinya gini.
Dana desa ini kan menyangkut uang yang sangat besar.
Jadi pasti akan merangsang.
Pihak-pihak yang berniat jahat itu untuk.
Untuk terinspire melakukan penyelewengan lah gitu ya.
Nah, jadi kita mesti open minded setiap ada.
Masukan harus itu ya.
Sebaiknya segera diinvestigasi.
Kalau memang salah ya diproses hukum.
Dan dihukum seberat-beratnya supaya.
Ada efek jerah dan tidak diikuti oleh daerah-daerah lainnya.
Begini, permasalahannya tentu bukan di dana desanya.
Karena bagaimanapun ini adalah salah satu inisiatif.
Yang terbukti kemudian mendorong pembangunan.
Ekonomi berjalan dari titik yang paling kecil di dalam.
Struktur pemerintahan begitu kan.
Dan itu terbukti dan harapannya itu maju.
Mas Bud, tapi sebenarnya hal-hal seperti ini ketika pada.
Saat mendorong soal ide dana desa ini.
Tentunya hal hal seperti ini sudah diperhitungkan kan?
Sudah diantisipasi ada.
Sudah. Kita kan undang-undang desa kan sebenarnya bukan tentang dana desa.
Hanya dana desa hanya di pasal 7.
Ayat huruf A begitu ya.
Artinya kalau kita melihat pembangunan desa itu dalam rangka harus komprehensif.
Di situ ada pengawasannya, ada proses demokratisasinya.
Pengawasan internal, eksternal, pengawasan secara analog.
Maupun pengawasan secara digital.
Kita berbicara soal ada sistem informasi desa.
Sebagai bagian yang integral, tak terpisahkan.
Jadi ketika bicara manusia, kita nggak berbicara berapa isi dompetnya saja.
Berarti di situ ada pendidikannya, ada bajunya.
Ada unggah-ungguhnya, segala macam harus kompresif seperti itu.
Undang-undang artinya kita bicara soal melahirkan manusia gitu, atau desa gitu.
Dompet hanya salah satunya.
Manusia udah lahir, suruh sekolah kita kasih uang kan kira.
Tapi kan ada proses belajar segala macam, learning proses macam-macam kita lengkapi lah ya.
Nah, ini 5 tahun, baru 5 tahun berlaku.
Sehingga kemudian memang koordinasi antara cara berpikir.
Mengawasi, kemudian menghitung uang di dompet, membelanjakannya.
Ini kan masih proses.
Ya. Saya nggak mengatakan bahwa kita harus memaklumi, enggak. Ya.
Apalagi 74 ribu lebih ya, dengan mengatakan.
74 ribu, saya nggak mengatakan maklumi dong kalau ada satu dua yang salah.
Saya nggak mengatakan itu juga.
Tapi kalau kita tidak pernah memulainya.
Maka kita nggak akan pernah apa yang Kak Putri sebut tadi.
Ada perkembangan infrastruktur, ada mulai bisnis di desa, ekonomi desa hidup, segala macam.
Kita nggak pernah memulainya.
Bahwa memulai ada kesalahan pasti.
Yang pasti kita kan nggak akan mungkin lah.
Saya nggak tahu apakah ada orang beli iBond 1 miliar di desa itu.
Nggak akan terjadi lah.
Saya kan nggak ada isu lem Aibon 1 miliar di desa itu kan.
Tapi intinya saya makna bahwa.
Bukan cuma sekedar kasus tadi di Konawe ya.
Ada desa yang katanya fiktif.
Di provinsi lain, di Bengkulu saya pernah ketemu desa yang dispute.
Karena tidak ada satupun yang mengakui kabupaten yang ada.
Sehingga kemudian dia nggak jelas dia ke kabupaten barunya.
Atau ikut kabupaten lamanya.
Ada pernah ngeluh dari saya kami nggak dapat.
Karena ada kesengketa lah antara dua kabupaten.
Jadi tak bertuan.
Tak berinduk dan tak berbapak yang baru.
Gitu loh. Ini hal-hal yang harus dibenahi secara administratif. Nah,
Tadi katakan prosesnya memang pembentukan desa yang baru itu satu.
Desa induknya harus berusia 5 tahun lebih.
Nggak boleh di bawah 5 tahun.
Pembinaannya 1 tahun, 3 tahun segala macam.
Untuk bisa dijadikan desa definitif.
Sehingga mendapatkan itu.
Harus ada proses pembimbingan segala macam.
Ketika dibimbing pun belum tentu dia harus jadi definitif.
Bisa saja dibatalkan.
Bisa jadi dibatalkan kan?
Karena memang tidak memenuhi syarat segala macam.
Nah, kemudian ada proses Pemda.
Nah, di sini memang ya nggak tahu kalau ngundang Menteri Desa.
Ya, periode lama.
Tapi yang menarik kalau bisa ada wakil ya dalam urusan ini.
Pemdanya harus ada.
Dari unsur Kementerian Dalam Negeri harus ada.
Sekali lagi, desa itu bukan sekedar urusan Kementerian Desa.
Bukan sekedar urusan dana desa juga.
tapi urusan juga dengan pemberantanan pemberantanan yang di atasnya
Saya kira itu penting juga.
Karena masih ada campur tangan Pemda gitu ya.
Saya kira itu.
Pengawasan, pembinaan segala macam.
Pasti dari situ.
Bang Robert juga melihatnya di situ, jadi celahnya di mana ini sebenarnya?
Celahnya di data.
Di data, oke.
Kita memang tidak punya satu data tentang desa ya.
Kementerian dalam, misalnya dalam soal kasus fiktif ini.
Kemendagri mengatakan ada 4 yang fiktif.
KPK mengatakan ada 36.
Yang kemudian kemarin sudah dilaporkan.
bupati mengatakan tidak
Mengatakan tidak.
Polda mengatakan ada, itu yang terbaru.
Sejak Juli sudah mulai diproses juga.
Di tingkat penyelidikan dan sebagainya.
Jadi memang data sebagai dasar pengambilan kebijakan.
Itu yang kita nggak punya hari ini gitu.
Data dalam soal jumlah saja sudah jadi.
Macam-macam gitu ya.
Yang sesungguhnya Mbak Putri, kalau kita lihat bisnis proses sejak pembentukannya.
Itu ujungnya sebenarnya di Kemendagri.
Kemendagri itu punya yang namanya kode wilayah.
Kalau di desa namanya kode desa.
Kode desa inilah yang menjadi basis untuk kemudian membuat kebijakan.
Termasuk alokasi dana desa.
DD ya, bukan ADD yang di kabupaten kota itu.
Yang memang berdasarkan jumlah yang ada.
Coba kita lihat data.
Kemendagri mengatakan hanya ada 74.760 desa yang resmi yang memang punya kode wilayah.
Tetapi yang ditransfer itu lebih besar dari itu, sekitar 300 an desa.
Jadi memang ada gap.
Yang tersalurkan 74.954 ya sekitar itu ya.
Sementara yang formal yang punya kode wilayah itu jauh lebih kecil dari itu. Gitu ya.
Nah, ini yang saya kira yang pembenahan ke depan mulai dari sini.
Kita harus punya satu data tentang desa.
Dari situlah semua kebijakan akan dibuat.
Dan kementerian mana pun akan mengacu pada ini, termasuk Kementerian Keuangan ketika mengalokasikan.
Nah, tahapan prosesnya ini memang juga jadi soal.
Kalau melihat.
Ceritanya Bupati Konawe pagi tadi di salah satu stasiun.
Dia mengatakan bahwa sesungguhnya kami sudah menyampaikan ada tiga desa yang memang itu tidak layak untuk dikucurkan dana.
Tapi tetap dikucurkan.
Sama Pemda kemudian tidak dibagi dong ke desa.
Nah, jadi pertanyaan kemudian lah, kenapa tiap tahun kami mengajukan ini tetap saja dialokasikan dari pemerintah pusat.
Ketika terjadi masalah seperti ini, kami yang disalahkan seakan-akan.
Kamilah yang memperjuangkan.
Padahal kita sudah menyampaikan bahwa memang desa ada tiga desa.
Satunya sudah jadi kelurahan.
Satunya itu dalam hutan lindung dan tidak layak untuk ini.
Kemudian satunya itu sudah di tempat yang lain ya.
Sudah menjadi bagian dari wilayah lain gitu.
Yang itu tidak perlu mendapatkan alokasi.
Nah, kalau misalnya sebenarnya ada laporan seperti itu, kenapa masih?
Pertanyaannya kan kemudian kenapa masih.
Mengucur dananya gitu kan.
Saya nggak tahu, mungkin karena jumlahnya sangat banyak.
Oke, oke.
Kita nanti membahas itu missnya di mana.
Kemudian kan tadi Bang Robert mengatakan ada selisih 300-an desa.
Selisih 300-an desa se-Indonesia dari data yang sebenarnya dimiliki Kementerian Dalam Negeri.
Nanti akan saya tanya ke kode dari kode wilayah itu.
Nanti saya akan tanya ke Pak Eko.
tetap bersama kami di cnn indonesia
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas dugaan desa fiktif yang kami angkat ini berangkat dari pernyataan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kita lihat pernyataannya apa.
Kami ada kutipannya.
Kami mendengar beberapa masukan karena adanya transfer yang ajek dari APBN.
Maka sekarang muncul desa-desa baru yang bahkan tidak ada penduduknya.
Hanya untuk bisa mendapatkan dana desa.
Di awal tadi kita sudah membahas sebenarnya missnya di mana.
Tapi sebenarnya Pak Eko, kenapa itu bisa terjadi?
Kalau misalnya sekarang bagaimanapun kan ini sudah ada, sudah diungkapkan juga.
Kementerian Desa, saya yakin kemudian juga Pak Eko pada saat menjabat kemarin juga melihat, oke, ini bisa jadi celah.
Ini harus bisa ditambal.
Sistemnya harus dibenahi seperti ini.
Tapi kemudian sekarang kejadian begini.
Jadi begini, Mbak.
Program dana desa ini kan masih baru.
Dan dilakukan serentak di hampir 75 ribu desa.
Jadi sistemnya juga baru dibuat dan kita learning by doing juga gitu.
Adjusting. Jadi expected lah.
Jadi kita masih open minded juga.
Nggak boleh terlalu defended.
Kalau emang ada masalah ya kita selidiki saja.
Saya pikir ini bagus untuk wake up call buat kita semuanya.
Tapi juga kita juga mesti harus ada wisdom juga.
Jangan sampai wake up call-nya terlalu membuat orang jadi takut.
Sehingga kepala desa jadi nggak berani.
Dulu kita pernah agak keras jadi kepala desa tidak berani.
Akhirnya dana desa itu juga menjadi tidak berjalan juga gitu ya.
Karena kalau kita mau fair, 4 tahun ini kan terlepas dari lebih kurangnya.
Dana desa itu impactnya besar sekali.
Dana desa mampu membangun infrastruktur di desa-desa dengan skala yang sangat masif.
Yang apa namanya sampai dapat muri.
Artinya tidak pernah terjadi dalam sejarah Indonesia sebelumnya.
Misalnya membangun jalan 200 ribu kilometer.
Air bersih 1 juta unit.
Nah, kemudian infrastruktur itu memang dibutuhkan untuk meningkatkan kualitas hidup masyarakat desa.
Dan untuk sebagai base untuk meningkatkan pemberdayaan ekonomi desa.
Sekarang kita lihat banyak terbangunnya BUMDes-BUMDes.
Terakhir waktu saya jadi menteri ada BUMDes udah 47 ribu.
Dan bahkan sudah banyak BUMDes yang pendapatannya bahkan bayar pajaknya lebih dari dana desa yang diterimanya.
Banyak terbangun desa-desa wisata.
Juga ada program Prukades yang bersirisan sama dana desa.
Itu juga ada 47 triliun investasi swasta di desa-desa dalam bentuk sarana pasca panen.
Nah, impactnya apa dari itu?
Dari 4 tahun yang lalu hanya 572 ribu per kapita per bulan.
Tahun lalu sudah 804 ribu per kapita per bulan.
Angka kemiskinan walaupun di desa masih lebih besar.
Tapi 2 tahun terakhir ini ada fenomena penurunan kemiskinan di desa lebih cepat.
Daripada penurunan kemiskinan di kota.
Angka pengangguran di desa juga sekarang hanya setengahnya dari pengangguran di kota.
Dan bahkan bisnis model kita juga dipakai oleh 23 negara lainnya.
Sekarang World Bank, IFAD juga menggunakan model Indonesia untuk dikembangkan di negara berkembang.
Tapi tentunya orang jahat tuh selalu ada.
Iya kan maksudnya jadi istilahnya.
Seperti jadi ladang korupsi baru katakan.
Kemudian ada muncul-muncul desa fiktif ini kan ya ide untuk menilap itu selalu ada.
Jadi kan sistemnya apakah bisa dibenahi? Sudahkah itu
Menurut saya sudah bagus ya.
Tapi apakah sempurna? Tentu jawabannya tidak.
Tentunya sistem juga harus terus di pengawasan terutamanya harus di-improve.
Karena apa yang menjadi keberhasilan masa lalu tidak menjamin keberhasilan di masa yang akan datang.
Jadi ya terus.
Tapi yang paling penting, Mbak, setiap ada kasus gini jangan dibuat polemik.
Tapi segera diproses hukum.
Dihukum seberat-beratnya dan diumumkan supaya menjadi buat efek jera.
Dan tidak diikuti oleh daerah-daerah lainnya.
Karena kalau sampai jadi polemik nanti program dana desa yang besar ini menjadi hancur.
Karena nila setitik rusak susu sebelanga gitu.
Karena bagaimanapun Bang Robert pasti Anda juga sepakat.
Kalau misalnya sampai desanya ini kemudian sudah dilaporkan bermasalah, tapi dananya tetap ada.
Itu kan tidak mungkin level bawah yang bisa bermain kan?
Mungkin beberapa prinsip dulu perlu kita ini ya.
Pertama adalah dana desa ini adalah bentuk dari pengakuan dan penghormatan.
Rekognisi terhadap desa.
Jadi memang ini bukan pemberian apalagi hadiah.
Ini adalah hak desa memang yang selama ini lama tidak terperhatikan gitu.
Kemudian kedua adalah bahwa.
4 tahun kita menjalankan, 4 hingga 5 tahun sekarang menjalankan ini.
Saya kira capaiannya sudah cukup signifikan ya.
Dibandingkan sebelumnya jauh lah saya kira itu ya.
Tapi sisi lain kan kita tetap harus membenahi tata kelolanya.
Termasuk dalam soal data.
Termasuk dalam soal.
Jangan lupa kalau bicara soal pembentukan desa sama seperti pembentukan daerah.
Fiskal itu jadi insentif orang untuk mendorong pembentukan terus menerus.
Kemudian juga ada alasan-alasan yang terkait politik juga.
Mungkin kalah di pilkada sebelumnya.
Kemudian dorong untuk bentuk desa.
Mungkin juga karena memang motivasi politik kepala daerahnya sendiri.
Memekarkan dan sebagainya.
Jadi memang selalu ada celah untuk kemudian orang mengambil aksi apa aksi.
Mengambil untung ya.
Itu yang saya kira memang perlu kita benahi.
Apalagi dengan jumlah desa yang luar biasa banyak.
74 ribuan itu banyak sekali.
Tentu tidak bisa.
Dikelola secara semuanya sempurna gitu ya.
Dan kita kan menjalankan kebijakan ini juga sama seperti ini, Mbak Putri.
Relnya belum bagus benar, keretanya udah jalan.
Tentu banyak sekali hal yang
Kemudian berapa kali gitu. Oke.
Yang saya kira memang.
Tapi semangatnya adalah bahwa ini program yang harus terus didukung.
Sambil membenah deteksi dini berbagai masalah-masalah yang mudah-mudahan tidak seperti otonomi daerah maksudnya.
Setelah 18 tahun kita berjalan.
Masalahnya ya kurang lebih sama juga.
Nggak ada improvement ya.
Mas Bud, tapi sebenarnya begini.
Soal korupsi dana desa.
Kita sudah dengar beberapa kali ya.
Dari 2015 sampai sekarang.
Kemudian sekarang ada ini.
Teman-teman aparatur desa itu mengeluhnya bagaimana?
Ceritanya gimana sih ke Mas Bud sebenarnya?
nah ini menarik
Ini menarik karena tadi berbicara soal jangan isu ini jangan dijadikan polemik.
Kepala desa, aparatur desa bagaimanapun juga kan rakyat.
Mereka sebenarnya bukan bagian dari elit politik loh.
Mostly kepala desa.
Bukan bagian dari elit bisnis lokal yang mendapatkan benefit dari otonomi daerah.
Mereka kan sebenarnya adalah hanya elit level desa saja yang berasal dari kepala desa.
Sehingga bagi mereka negara itu masih sesuatu yang agak asing.
Sehingga ketika dapat dana desa itu yang which is sebenarnya hak mereka.
Campur baur tuh.
Apa pun segala macam lah ya.
Sudah ada gairah.
Saudara Gera.
Dulu saya pernah ingat dulu sebelum undang-undang desa.
Di Gunung Kidul ada satu desa.
Mas, buat perjuangan undang-undang desa.
Kami cuma setahun dapat 200 juta.
Sekarang ketemu lagi kepala desanya.
Mas, bu perjuangkan nih, kita bantu.
Kita 2 miliar per tahun.
Ternyata memang persoalan pembangunan bukan soal ada uang atau nggak ada uang saja.
Tapi ada pengetahuan atau nggak ada pengetahuan.
Yang dikatakan Pak Jokowi di periode kedua itu SDM.
Cuma tantangan pembangunan SDM kan gini.
Ketimbang membangun infrastruktur.
Kalau membangun infrastruktur, visinya itu ada.
Ada jalan, ada jembatan, ada WC, macam-macam tadi Pak Eko udah bicara.
Untuk yang tangible itu saja.
Kepala desa itu harus di encourage.
Kamu bisa melakukannya.
Banyak walaupun tadi cerita ada kayak gitu.
Masih banyak desa yang ragu.
Sehingga kemudian mereka juga aras-arasan kalau orang Jawa bilang.
Nah, sementara kita sekarang ada kebutuhan bangun SDM.
Yang itu ukurannya intangible.
Bicara beasiswa barangkali, soal stunting, macam-macam.
Sebenarnya kan membutuhkan pemimpin desa atau rakyat desa yang lebih percaya diri.
Bahwa dia harus invest untuk sesuatu yang mungkin nggak terukur secara fisik.
Dalam keadaan kita membutuhkan rasa percaya diri pemerintah desa dan warga desa pada umumnya.
Terus dikasih isu yang discouraging.
Yang membuat lemes.
Nah, ini dilema.
Kita minta supaya mereka naik kelas dalam tanda kutip. Mindset.
Melihat pembangunan itu bukan sekedar fisik.
Tapi juga yang mental.
Tiba-tiba yang mereka sudah kerjakan.
Tentu dengan segala kekurangan dan kelemahan.
Kemudian dianggap itu adalah borok.
Dan kemudian itu menjadi isu.
Terus aja memang kita tahu lah.
Game of fear tuh selalu lebih menyenangkan.
Nah, saya tahu bahwa ini ada tujuan untuk membuat ini kita lebih rapi.
Jawabannya data dan pengawasan.
Sepakat. Saya pernah nulis di artikel di satu harian.
Kita perlu, saya berharap juga dengan Pak Joko Widodo waktu itu.
Pakai sistem blockchain.
Teknologi rantai data.
Biarkan proses data mining, data collecting, data analisis.
Itu terjadi di level bottom up.
Pemerintah menuntun, misal BPSK atau Kominfo terserah ya.
Kementerian Desa, Kementerian Sosial, Kementerian Pertanian, Kementerian Kehutanan.
Itu yang Kementerian Perempuan dan Pemuda.
Itu yang ngurusi social network untuk melakukan penyusunan protokol data pintar.
Kan mereka punya pendamping desa, pendamping PKH, macam-macam.
Teknologinya dari Kominfo misalnya.
Data collecting, data mining, analisisnya dari BPS.
Lakukan itu dari bawah.
Saya pernah ngomong itu Pak Jokowi, Pak Jokowi ini harus dilakukan.
Karena hari ini data adalah new oil.
Anda salah data bukan kalau sekedar cuma dikorupsi.
Saya nggak mengatakan korupsi buruk ya, enggak ya.
Itu masalah juga dikatakan ada data.
Ke depan ini tantangan kita salah data.
Dipakai untuk profit taking bagi banyak orang.
Bukan praktek kejahatan.
Macam-macam teknologi gitu loh.
Begini, selain soal data, kalau data kan itu long term ya, long term.
Tapi kalau misalnya katakanlah dari Kementerian Desa, apa yang bisa dilakukan sekarang?
Kan ada BIMTEK dan segala macam, itu sudah jalan betul atau tidak?
Kemudian soal verifikasi dana desa itu kan ada jenjangnya ya.
Dan di tiap jenjang ini juga diduga ada upaya pemerasan dan lain sebagainya.
Dan mungkin itu terjadi juga.
Mungkin juga pesan pesan untuk teman teman aparatur desa.
Nanti setelah jeda ya, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal dugaan desa fiktif.
Sudah ada dua segmen berjalan.
Ini adalah segmen terakhir dialog malam hari ini.
Bagaimanapun juga korupsi dana desa itu sudah berlangsung sejak tahun 2015.
KPK sudah mengungkapkan beberapa kasus.
Ada pernyataan dari Febri Diansyah soal dugaan desa fiktif berikut ini.
KPK saat ini juga sedang membantu.
Bukan KPK yang menangani perkaranya.
Tapi KPK membantu penanganan perkara di Sulawesi Tenggara.
Jadi yang menangani perkara ini adalah Polda Sulawesi Tenggara.
Yaitu penyidikan terhadap terkait dengan adanya dugaan perbuatan melawan hukum atau penyalahgunaan wewenang.
Dalam pembentukan desa yang diduga juga merugikan keuangan negara.
Ada 34 desa yang diduga bermasalah.
Tiga di antaranya diduga adalah desa fiktif.
Dan 31 yang lain pembentukannya atau SK yang dibuat itu diduga itu dilakukan berlaku surut atau backdate.
Karena pada saat itu ada moratorium dari Kementerian Dalam Negeri.
Sehingga semestinya tidak boleh ada pembentukan desa yang baru.
Tapi kemudian 31 ini dibuat backdate, bertanggal mundur agar juga bisa, tujuannya agar bisa mendapatkan anggaran dana desa nantinya.
Saya ke Bang Robert. Bang Robert membenahinya.
Katakan tadi data ya, data. Kemudian selain itu apa?
Karena bagaimanapun nih Mas, pasti kemudian kan kita takutnya ini kemudian terjadi lagi kan.
Membangun sistem rasanya sudah cukup kuat.
Kalau lihat proses pemekaran.
Verifikasi semuanya sudah oke menurut Anda?
Pembentukan daerah sudah cukup kuat juga.
Demikian juga ketika pengajuan usulan dana desa.
Itu kan dari desa kemudian naik ke atas kabupaten, kabupaten kemudian mengajukan ke Kementerian Keuangan gitu ya.
Ada proses berlapis-lapis yang harus ditempuh gitu ya.
Tapi bukannya itu justru menjadi celah?
Celahnya di mana?
Celah, misalnya di tingkat camat, kemudian camat bisa mengurangi anggaran atau menambah anggaran itu kan?

Tetapi orang yang berada di belakang itulah yang kemudian harus di apa namanya memang.
SDM lagi.
Dorong untuk kemudian benar-benar amanah begitu ya.
Bahwa kemudian bupati itu ketika mengajukan ke Kementerian Keuangan.
Itu harus benar benar memang berdasarkan data empirik.
Nggak mungkin pemerintah pusat kemudian bisa lihat semua 74 ribu itu.
Dan kemudian di Kementerian Keuangan sendiri juga.
Itu harus benar sejalan dengan data.
Yang ada di pembina pemerintahan desa.
Yaitu adalah Kementerian Dalam Negeri.
Mestinya kan itu yang harus kita dorong gitu ya.
Tapi memang soal mental ini kan kita gini, Mbak Putri.
Lama aparat desa itu bekerja berdasarkan petunjuk.
Bekerja berdasarkan juknis, juklak dan sebagainya.
Sekarang ruang itu sudah diberikan cukup leluasa gitu ya.
Tidak semua kita berharap kemudian orang berubah jadi malaikat gitu.
Ada saja orang yang masih membawa mental model yang lama dan sebagainya.
Inilah pentingnya proses pengawasan.
Meskipun terus terang juga pengawasan hari ini sangat banyak juga.
Yang membuat kemudian ekosistem pemerintah di desa itu sendiri.
Diliputi juga kecurigaan dan ketakutan gitu ya.
Ada inspektorat, ada apa namanya kepolisian, ada kejaksaan.
KPK juga mungkin masuk.
Kemendagri juga punya tim dan sebagainya.
Jadi memang hal hal seperti ini yang perlu satu kesatuan.
Tetapi suasananya itu suasana di mana orang.
Itu didorong, disemangati.
Yang membuat kemudian dia malah akhirnya yang terjadi adalah.
Ya sudah kalau seperti ini dana diberikan tetapi tidak digunakan.
Atau digunakan untuk hal-hal yang tidak membuat kemudian membawa desa itu ke tingkat kemajuan yang lebih tinggi.
Yang satu begini, Pak.
Yang terjadi kemudian adalah kepala desa dan aparat itu hanya jadi tukang belanja.
Tukang belanja berdasarkan juklak dan juknis yang diberikan.
Tidak menjadikan dana ini sebagai dana stimulans.
Untuk kemudian dia mendorong sesuatu yang di mana.
Saya pada akhirnya.
Dana desa itu hanya cuma sumber yang biasa saja untuk desa.
Yang lebih kemudian menjadi sumber pertumbuhan dan sumber pembangunan lah.
Dari dalam desa itu sendiri.
Kreativitasnya, pusat-pusat inovasinya muncul.
Karena sebenarnya memang itu kan yang didorong. Jadi.
Yang didorong itu bukan ketergantungan terhadap dana desa.
Kemandirian untuk kemudian dia membangun dari dalam dan sumber dayanya sendiri.
Tapi Pak Eko sebenarnya begini.
Kalau misalnya katakan ini memang semuanya proses.
Tapi dari munculnya masalah ini, sekarang bagaimana?
Begini, misalnya bisa menyampaikan.
Apa ya pada teman-teman yang saat ini berada di Kementerian Desa? Jadi begini.
Mbak.
Sistem baiknya kayak apa pun pasti ada pihak-pihak yang punya interest.
Apalagi ini uang besar untuk mencari celah untuk berbuat hal-hal yang tidak baik.
pasti nemu gitu ya
Jadi sekarang ada masalah desa fiktif, besok ada masalah apa lagi.
Sekarang mungkin masalahnya penyelewengan dana desa.
Nanti dengan BUMDes BUMDes yang besar, pendapatan BUMDes lebih besar dari dana desanya.
Ada masalah BUMDes lagi.
Jadi ya kita memang pengawasan harus terus di-improve ya.
Tapi yang paling penting, Mbak, kalau ada masalah pidana ya diselesaikan secara pidana.
secepatnya menurut anda
Secepatnya, makanya saya juga berharap kepolisian Kapolda, Polda Sulawesi Tenggara.
Untuk segera menyelesaikan supaya polemik ini tidak berkelanjutan.
Karena juga jangan sampai apa namanya nanti kepala desa itu juga takut, Mbak.
Karena kepala desa ini sekarang udah kita ajarin.
Tapi setiap tahun tuh kepala desa juga ganti-ganti terus kan.
Di setiap daerah pasti kan kepala desa 4 tahun gitu pasti.
Dan itu ribuan gitu terus pelatihan.
Nah, kalau sampai mereka takut, akhirnya disediakan dana desa.
Dana desa menjadi tidak dimanfaatkan kan juga menjadi mubazir.
Jadi masih harus ada wisdom juga ya.
Kalau ini masalahnya masalah kriminal.
Ya diselesaikan persoalan kriminalnya secepat mungkin.
Diumumkan kalau ada kekurangan sistem, ya sistemnya direview, diperbaiki.
Karena ini program baru ya pasti kita expect sistemnya nggak sempurna.
Nanti akan terus diperbaiki lagi, diperbaiki lagi, diperbaiki lagi.
Mas Bud, lebih dari soal ini kan berarti trust ya?
Ini sekarang apa ya? Bisa saja ini kemudian mengganggu trust dari katakanlah niat baik yang selama ini sudah berupaya dibangun oleh pemerintahan.
Sekarang yang sudah berlangsung sejak 5 tahun terakhir.
Trust apa? Antara siapa ke siapa?
Trust antara misalnya katakanlah seperti tadi Anda katakan.
Ada dari Kementerian Desa atau misalnya dari aparatur desa, kemudian kepada Kementerian Keuangan atau dan lain sebagainya.
Saat kita membahas undang-undang desa, dulu agak deadlock, mentok gitu ya.
Tapi ada satu kata-kata yang saya ingat saya sampaikan ke Mendagri pada waktu itu, saya pas lagi mimpin rapatnya.
undang undang desa ini
Undang-undang desa ini adalah cara konstitusional terakhir, cara damai terakhir kita mengatasi kesenjangan kita yang indeks Gini-nya udah 0,4.
Cara konstitusional terakhir, cara damai terakhir untuk desa yang indeks Gini-nya.
Di mana-mana Pak, kalau indeks ini udah 0,6, itu artinya sudah melewati titik didih bagi revolusi sosial.
Saya pernah jadi aktivis, Pak, saya bilang gitu. Saya pernah jadi pemberdaya desa, aktivis agraria.
Saya tahu betul bagaimana ketegangan sosial karena kesenjangan sumber daya alam.
Ini adalah undang-undang cara damai terakhir, cara peaceful terakhir dengan segala kelengkapannya.
Ini undang-undang punya amanat besar banget, punya mandat besar banget, kultural, historis, psikologis, macam-macam, you name it.
Untuk menyelesaikan soal yang selama puluhan tahun nggak selesai.
Kemiskinan, urbanisasi, kesenjangan, kemiskinan, urbanisasi, kesenjangan, keterbelakangan, kebodohan, apa pun. Oke?
Right? Saya orang desa. Bahasanya kepala desa. Jadi ada semangat itu juga.
Dengan tingkat kesulitan geografis yang tinggi, konektivitas digital juga mungkin tidak merata, listrik tidak merata, pendidikan yang terbengkalai yang lama.
Kita selesaikan. Nah, kita kasih penghormatan nih, bukan kasih penghormatan.
Itu adalah mereka rekognisi ya.
Ya tadi, dari 74 ribu itu tidak setiap orang bisa belajar cepat.
Kalau kamu mengatakan di satu kelas, satu.
Kelas ada satu orang yang gagal naik kelas, kamu tidak akan mengatakan bahwa guru itu gagal sepenuhnya.
Bisa seperti itu.
Nggak bisa kita untuk persoalan yang warisan puluhan dan ratusan tahun, dalam 5 tahun Anda mengubah orang.
Kita malah takut kalau orang desa jadi pinter segera.
dalam waktu lima tahun langsung segera semua
Berarti ada yang selama ini ngerjain desa kita nggak tahu.
Oh, negara ngapain? Ada yang minta orang Indonesia siapa nih kan?
Tapi ini kita ada satu aspek.
Bangun trust. Trust itu artinya saya memberikan percaya pada Putri.
Baru ketika mungkin bikin kesalahan, saya tidak akan mencabut mandat kepercayaan saya.
Karena saya tahu Anda membuat kesalahan itu bagian dari proses Anda belajar dan Anda willing to learn.
Kalau nggak percaya artinya, ah memang dia nggak bisa, gue cabut deh mandat kepercayaan itu.
Itu nggak boleh terjadi.
Oke, itu tidak boleh terjadi, Pak Eko.
Dan Mbak Putri ya, kita nggak bisa menutup mata ada kepala-kepala desa yang tidak benar.
Dan mungkin sampai kapan pun itu akan ada.
Tapi jangan sampai itu menjadikan stigma mayoritas kepala desa yang benar menjadi seolah-olah tidak benar semuanya. Gitu.
Karena fakta membuktikan dengan adanya dana desa dan itu dikerjakan oleh kepala desa, impactnya besar.
Negara sekarang meniru Indonesia untuk model dana desa ini.
Nah, itu yang kita harus appreciate adalah kerja kerasnya dari para kepala desa itu.
Dan terkait kasus ini segera secepatnya.
Kasus kriminal ya tugas kita sama-sama untuk.
Jangan dibebankan ke kepala desa atau kepala daerahnya apanya kesalahannya gitu.
Kita melihat saja perkembangan kasus ini seperti apa.
Sudah bergulir 3 hari.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat sudah bisa selesai.
minggu ini kalau bisa
Minggu ini kalau bisa ya, oke.
Supaya bekerja lagi.
Oke, sudah bekerja lagi.
supaya bekerja lagi
Terima kasih.
Mas Budi, terima kasih banyak.
siap mas putri
Eko, terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir.
Kita akan kembali dengan informasi 60 gedung sekolah dasar di Ponorogo, Jawa Timur rusak.
Di antaranya rusak berat dan sisa yang rusak ringan.
Kami kembali dengan informasinya setelah jeda.